Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Abraham Lunggana menantang Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Untuk menggugat hasil audit Badan Pemeriksaan Keuangan terkait temuan BPK terhadap hasil audit pembelian lahan Sumber Waras.
Hasil audit Badan Pemeriksaan Keuangan soal pembelian tanah milik Yayasan Sumber Waras yang dinilai berpotensi merugikan negara.
191 miliar rupiah terus menjadi pro dan kontra.
Untuk mengungkap kebenaran hal tersebut, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Abraham Lunggana menyarankan agar Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Memperkarakan hasil audit Badan Pemeriksa Keuangan tersebut ke pengadilan.
Itu namanya Ahok cari pembenaran sendiri.
Itu Pak Asari, Ketua BPK sudah ngomong, tuntut dong ke pengadilan.
Berani nggak Ahok tuntut pengadilan?
Saya yakin tidak berani.
Ahok sedang melakukan pencitraan terus.
Kemudian mencari pembenaran terus.
Saya dukung BPK.